Investasi terkadang menjadi hal yang tak pernah dipandang bagi sebagian orang.
Modal yang besar, kurangi pemahaman hingga tak memiliki waktu menjadi beragam alasan yang ditakuti untuk memulai berinvestasi.
Membeli saham dengan performa yang baik dan cukup mudah diperjualbelikan.
Nyatanya bisa didapatkan dengan mudah dan hemat melalui Exchange Traded Fund atau ETF.
Pada dasarnya ETF adalah reksadana, namun diperdagangkan di bursa efek sesuai jam kerja bursa.
Harga ETF juga dapat berubah sepanjang hari seperti harga saham.
ETF menggabungkan antara unsur reksadana dalam pengelolaan dana.
Serta mekanisme saham dalam transaksi jual beli.
Nah, apa sih itu ETF?
Pertama, saya akan mencoba untuk mensimulasikannya dengan cara yang sederhana.
Jadi biasanya ETF itu akan mengacu dengan dua indeks acuan.
Bisa IDX 30 atau LQ45 yang paling sering digunakan.
Nah, dengan bermodalkan ETF ini akan menjadi mudah.
Misalkan kita ingin membeli beberapa saham.
Ada GGRM, ada TLKM, kemudian juga ada saham dari ERA.
Nah, kalau kita ingin membeli saham-saham ini, ketiganya kita tidak dapat membelinya sekaligus.
Namun harus satu persatu.
Jadi kalau ingin mendapatkan ketiganya harus beli satu lot Era, satu lot Gudang Garam, satu lot.

Dengan adanya CETF ini, berarti dia ini seperti keranjang, seperti sebuah wadah atau basket.
Jadi dengan satu keranjang kita dapat mendapatkan beberapa saham pilihan dari IDX 30, dari LQ45, dan juga beberapa saham pilihan lainnya.
Jadi, dengan bermodalkan satu lot ETF saja, isinya di dalamnya sudah ada beberapa saham pilihan dari IDX 30 ataupun dari LQ45.
Dan tentunya ini akan lebih murah bagi para investor.
Karena cukup beli satu lot, semuanya bisa didapatkan dari saham-saham pilihan, baik dari Indeks 30 ataupun dari LQ45.
Minimnya pemahaman dan edukasi membuat nama ETF tak santer terdengar di kalangan investor pemula.
ETF memang baru diluncurkan pada 2007 dan sedikitnya terdapat 35 ETF yang tercatat di Bursa Efek Indonesia hingga Oktober 2000.
Sekilas, cara kerja ETF hampir mirip dengan reksadana pada umumnya.
Perbedaannya, waktu transaksi pada ETF mengikuti jam bursa dari pukul 9 hingga pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Sedangkan dalam reksadana ada batasan waktu yang ditentukan untuk penyesuaian harga.
ETF dapat dibeli mulai dari satu lot atau setara dengan 100 unit di pasar sekunder.
Sedangkan pada reksadana, investor dapat membelinya mulai dari satu unit.
Hal lain yang membedakan ETF dengan reksadana adalah dari sistem perdagangan.
Jika ETF diperdagangkan langsung melalui bursa efek, reksadana justru dikelola melalui manajer investasi.
Investor pemula disarankan untuk berinvestasi ETF pada pasar sekunder dengan harga yang relatif lebih murah.
Investor juga harus memahami risiko serta mengatur target dari waktu investasi.
Di pasar primer rentangnya cukup dekat.
Mungkin Rp1 atau ada yang 0,8 rupiah rentangnya.
Antara bid sama offernya.
Cuma kan itu dia.
Size-nya harus besar, harus 100 ribu lembar.
Kalau 1.000 kan sekitar 100 jutaan di primary market.
Buat institusi, buat high net worth itu sesuatu yang mudah lah.
Nah, itu liquidity-nya tuh bagus di primary market.
Cuman di secondary market atau di pasar sekunder memang masih kurang.
Yang mana sebetulnya banyak investor retail itu adanya di situ.
Nah, investor retail jangan membandingkan dengan saham.
Memang saham kan bid offernya relatif lebih tight ya kita bilang.
Lebih dekat gitu ya rentangnya.
Tetapi kan risikonya lebih volatile ya.
Lebih bergerak gitu ya.
Berinvestasi melalui ETF cenderung lebih murah dari instrumen saham.
Simulasinya, jika ingin membeli tiga jenis saham dengan performa yang baik,
Investor harus membeli ketiganya secara satu persatu.
Dengan simulasi nominal mencapai 6 juta rupiah.
Namun, melalui investasi ETF, investor hanya perlu membeli satu lot saja.
Untuk memperoleh tiga jenis saham dengan harga yang lebih ekonomis.
Berinvestasi pada ETF nyatanya tak sesulit yang dibayangkan.
Asalkan investor tahu bagaimana cara mengelola dana dalam portofolio investasinya.
Sih sederhana, jadi buka rekening.
Dan tentukan mau beli di pasar primer atau pasar sekunder.
Nah, yang terakhir, untuk yang dia beli, dia harus paham kira-kira untuk ke depan.
Apakah indeks ini bisa naik.
Nah, jadi kalau dia mau invest jangka panjang kan dia beli ETF, dia diamkan.
Jadi dia perlu lihat jangka panjang naik apa turun.
Tapi kalau dia mau beli untuk trading, ya berarti dia harus punya keahlian.
Untuk melakukan trading dalam waktu cepat gitu.
Bagaimana? Anda tertarik untuk berinvestasi di ETF?
Yang jelas, berinvestasi akan memberikan keuntungan untuk menambah nilai harta.
Dan tak tergerus oleh inflasi.
Vinanda Rahma, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.